Baiq Nuril merupakan mantan tenaga honorer SMAN 7 Mataram.
Ia sering mendapatkan perlakuan pelecehan seksual dari M.
Yang merupakan kepala sekolah SMA itu.
Kemudian berujung pada kasus berkepanjangan yang ia jalani saat ini.
Bagaimana perjalanan kasus Baiq Nuril yang bergulir selama beberapa tahun ini?
Bermula pada tahun 2012, Baiq Nuril merekam pembicaraan telepon dengan M.
Yang menceritakan hubungan badan dengan seorang perempuan.
Namun tanpa sepengetahuan Nuril, rekaman tersebut tersebar.
Kemudian pada tahun 2015, M melaporkan Nuril ke polisi.
Pada 2017, Nuril diproses polisi dan ditahan pada 27 Maret. 4
Mei 2017, Nuril menjalani sidang perdana di Pengadilan Negeri Mataram.
Jaksa mendakwa Nuril atas pelanggaran Undang-Undang ITE.
Dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara dan denda maksimal 1 miliar rupiah.
Namun pada 26 Juli 2017,
Majelis Hakim PN Mataram memvonis bebas Baik Nuril.
Ia tidak terbukti menyebarkan dan mendistribusikan konten asusila.
Jaksa kemudian mengajukan banding hingga tingkat kasasi.
September 2018, putusan kasasi pun diputus.
Putusan ini baru diterima pada 9 November 2018.
Yang menyatakan Baiq Nuril bersalah melakukan tindak pidana.
Petikan putusan kasasi ini menjatuhkan pidana kepada Nuril.
Dengan pidana penjara 6 bulan dan pidana denda.
Sejumlah 500 juta rupiah.
Dengan ketentuan apabila pidana denda tidak dibayar,
Diganti dengan pidana kurungan selama 3 bulan.